Seekor cicak kembar siam menghebohkan warga Desa Kauman, Ponorogo, Jawa Timur.
Selain memiliki keunikan kepalanya dua, cicak ini juga memiliki keanehan lain.
Meski memiliki kelainan kembar siam atau berkepala dua,
Tapi cicak yang memiliki panjang sekitar 4 cm ini terlihat sehat dan normal.
Hanya saja, cicak ini sedikit kesulitan saat berjalan karena membawa dua kepala.
Sebelumnya, cicak aneh itu ditemukan Agus saat makan bakso di warung dekat rumahnya.
Saat itu Agus melihat cicak yang terlihat aneh hingga akhirnya ditangkap dan dibawa pulang.
Sejak keberadaan cicak berkepala dua dan berkaki lima,
Rumah Agus mulai didatangi sejumlah warga yang penasaran dengan cicak unik ini.
Sementara di Bantul, Yogyakarta, 5 ekor buaya muara dan 14 ekor labi-labi.
Berhasil diamankan petugas Subdit Gakum Dit Polairut Polda DIY.
Satwa langka ini didapat dari 6 pelaku perdagangan hewan.
Satwa di media sosial.
Dari keterangan petugas, selama bulan Januari hingga bulan Februari tahun 2021,
Telah berhasil mengungkap 6 kasus dengan 6 tersangka penjualan hewan dilindungi.
Pelaku mengaku memperjualbelikan satwa dilindungi dengan harga Rp700.000.
Hingga 1 juta rupiah untuk buaya muara.
Sementara untuk labi-labi diperjualbelikan seharga Rp240.000.
Memelihara, ada yang meniagakan.
Kalau yang untuk memelihara, dia belinya di online juga.
Tapi itu dipelihara.
Tapi ada satu lagi modusnya.
Dia meniagakan melalui media online juga.
Selanjutnya satwa dilindungi tersebut akan dikembalikan petugas ke habitat aslinya.